Pagi-pagi udah bikin kesel.
Pengen tahu masalah orang aja.
Kang Agus teh punya temen gak?
Kang Koswara yang lebih banyak temennya.
Ya, habisnya kalau motor saya kelamaan di sini.
Makin parah, Kang.
Makanya cepet ditebus.
Cerita apa aja, Mak.
Waalaikumsalam, Kang Hasan.
Saya teman suami kamu.
Untung aja Kang Hasan teh cepet datang.
Kemarin dibawa ngojeknya tuh keluar kota terus.
Kemarin ke Cianjur.
Tiga, badannya gede-gede banget.
Motornya Kang Hasan teh cepet rusak.
Masuk aja, Kang Koswara teh ada di dalam.
ini mah bukan sobek kang
Ini mah bukan sobek, Kang.
Ini mah disobek pakai peso, Kang.
Ya iya atuh, Kang.

Tadi kan saya sudah bilang.
Ini mah disobek.
Ya pasti disengaja atuh, Kang.
Mana saya tahu atuh, Kang.
Kan bukan saya yang nyobeknya.
Ini mah kayaknya.
Si penyebeknya minta dibeliin sepatu baru, Kang.
Pasti disuruh sama bapaknya nih.
Iya, sebentar, sebentar.
Debbie jangan didorong-dorong, ini engselnya baru Um ganti sama yang mahal.
Ntar rusak lagi.
Sekolah, baru aja jalan.
Ah, bohong, pasti ada di dalam.
Nggak ada, bener, jangan dorong-dorong ntar rusak.
Lagian ngapain Debbie nyari-nyari Edward?
Edward minjem buku Debbie.
Masa anak kelas 2 SMP pinjam buku anak SD?
Emangnya nggak boleh?
Boleh, boleh. Tapi untuk apa?
Ntar engselnya rusak lagi, mahal ini.
Ini juga sebelah sini baru diganti juga.
Gak ada beneran.
Kum bilang nggak ada, nggak ada.
Masya Allah, kenapa?
Air putih, Om. Om nggak bikin air putih, Om.
Ada juga sirup.
Tidur juga gak apa-apa.
Nggak boleh, anak kecil nggak boleh banyak minum sirup, ntar batuk.
Kalau sesak napas mendingan Debbie pulang aja ya.
Ya, pulang aja.
Gawat.
Bisa ketahuan nggak punya TV Supersonic ya.
Aduh, sayang kamu teh ke mana aja nih papa cariin.
Kamu ngapain sih di sini?
Nanti telat lagi.
TV.
50 inci kan besar, kok gak kelihatan sih?
Pagi-pagi udah bikin kesel.
Pengen tahu masalah orang.
Kang Agus teh punya temen gak yang bisa minjemin motor?
Kang Koswara yang lebih banyak temennya.
Ya, habisnya kalau motor saya kelamaan di sini makin parah, Kang.
Makanya cepet ditebus.
Taruh di sini biar orang-orang pada lihat.
Gak kelihatan.
Bener eh si Aceng punya TV.
Keki banget pasti. Ah.
Biar orang-orang pada lihat.
Orang aja pada lihat.
Apalagi si Dadang.
Motor kan udah gak punya.
Berarti tinggal nunggu waktunya, Teh.
Mudah-mudahan aja ya.
Teh, pokoknya sekarang.
Tiap hari saya masakin tempe sama sambal.
Jangan dipakein terasi.
Nanti jadi enak ya.
Biaya teh nggak usah dipikirin.
Yang penting kan Febrinya udah berangkat.
Eh, nggak boleh begitu atuh, Ceng.
Ternyata teh sepatunya Pebri itu bukan sobek.
Ternyata si Febri selama ini.
Benci sama saya.
Dia tidak pernah suka dengan barang-barang yang saya belikan.
Sepatunya sobek atau nggak sobek?
Disobek, makanya soek.
Tumben cuciannya banyak atuh Dan.
Disatuin sama cuciannya Kang Dadang.
Banyak tambahan ya.
Istri kamu kan udah berangkat kerja keluar.
Kok masih cari tambahan?
Istri saya kan belum sebulan, Ceng.
Kerja di luar.
Jadi belum gajian.
Saya amit-amit dan.
Apalagi cuciannya si Dadang.
Katanya tangannya teh alergi.
Kalau kena air sungai.
Gak boleh atuh ngedoain orang eh.
Dosa atuh, Ceng.
Melehoi teh apa, Ceng?
Yang begini nih.
Saya teh bukan nyumpahin orang.
Biar kejadian beneran.
Mengaminkan itu pahalanya besar.
kamu buat asetnya kan
Nasihatin saya.
Harusnya kamu nasihatin si Dadang tuh.
Udah tinggal dikit eh, Kum.
Awas jatuh, nggak ada lagi.
lagi.
tempe orek sama sambel lagi
Ada.
Lain. Ganti menu teh butuh biaya, Kang. Butuh uang. Ya, yang lebih murah sama enak. Jengkol misalnya. Jengkol. Mm-mm.